Dalam acara penganugerahan penghargaan realisasi APBD yang digelar Kementerian Dalam Negeri,
Pemerintah Provinsi Papua menerima penghargaan kategori peningkatan pendapatan asli daerah 2020.
Dengan pendapatan 2,1 triliun rupiah, Pemprov Papua berhasil bangkit dari jatuhnya perekonomian di tengah pandemi.
Pemerintah Provinsi Papua menerima penghargaan kategori peningkatan pendapatan asli daerah.
Yang dalam kesempatan ini diterima oleh Stephen Soor selaku pelaksana harian Kepala Bapenda Provinsi Papua.
Steven menuturkan akan terus mempertahankan prestasi ini dengan beberapa strategi.
Di antaranya dengan intensifikasi penerimaan pajak daerah, peningkatan layanan publik,
Peningkatan sarana dan prasarana pendukung, perbaikan tata kelola secara sistematis melalui perbaikan kebijakan.
Serta penguatan kelembagaan.
Ia menyebut akan terus berusaha mengoptimalkan pendapatan asli daerah di Papua agar pertumbuhan ekonomi semakin meningkat.
Realisasi penerimaan pendapatan asli daerah untuk tahun 2021 dari jenis penerimaan pajak daerah, retribusi daerah.
Hasil pengolahan kekayaan daerah dan pendapatan lain-lain pendapatan hasil daerah yang sah itu sebesar 2,1 triliun.
Atau 108,19%.
Dari pajak daerah, yaitu pajak kendaraan bermotor, biaya balik nama kendaraan bermotor, pajak air permukaan.
Pajak bahan bakar kendaraan bermotor, dan pajak rokok.
Di sisi lain, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengapresiasi daerah-daerah dengan realisasi APBD tertinggi.
Salah satunya Provinsi Papua.
Ia berharap dengan melandainya kasus COVID-19, setiap daerah bisa melakukan terobosan untuk pemulihan ekonomi nasional.
Penekanan kita kepada daerah, segera manfaatkan peluang dengan terkendalinya pandemi COVID-19.
Untuk memacu pertumbuhan ekonomi daerah masing-masing dengan cara mencari peluang untuk meningkatkan pendapatan.
Begitu pendapatan sudah diperoleh, ya, segera belanjakan agar ada uang beredar, ekonomi bergerak.
Tito menyatakan akan mengevaluasi serapan APBN per bulan dan mengumumkan daerah mana yang rendah untuk kemudian mendapat teguran.
Di samping itu, daerah yang berprestasi akan diberi penghargaan.